Kamu udah lama.
Enggak kok, baru aja.
Mau diantar ke pangkalan?
Ke JCC bisa?
JCC yang di Senayan.
Aduh, yang di mana lagi?
Laki lo udah berangkat?
Pulangnya jam berapa?
Iya, sorenya jam berapa?
Babe ke sini mau nagih uang kontrakan.
Kagak, gue kemarin cuma mau nanya.
Apa betul lu butuh asisten bikin kue?
Ini si Surti, bininya Sarjudin.
Mau bantu-bantu kerja bikin kue.
Tat. Oh, seperti itu.
Jadi ini mantunya Bapak?
Kemarin emak lupa-lupa inget.
Iya, Mak, enggak apa-apa.
Namanya juga kita kan udah lama udah ketemu.
Bentar.
Tati masih males, Mak.
Sama Jamila anaknya Babe.
Ini bukan anak.
Babe.
Lagian anaknya baik kok.
Oh, seperti itu, Mak.
Ya udah, jadi gimana nih?
Tati nurut aja.
Tapi kalau ada apa-apa Maya.
Eh, mak yang apa?
Gak jadi, Mak.
Iya.
Pudar mukanya, Mai.
Surti bisa bantuin Tati bikin kue di sini.
Tapi ntar kalau ada pesanan lagi ya.
Nanti dikabarin deh.
Terima kasih banyak loh, Mak.
Gak belingsatan ngeliat emak.
Udah, mak kagak mau bahas.
Emak sama Babe lagi marahan ya?
Mas Ojak kerja pakai motor ini?
Menurut saya, sales seperti kita nggak cocok.
Pakai motor Mas Ojak yang ini.
Saya belum bisa beli motor.
Kalau enggak, Mas Ojak pakai motor saya aja dulu.
Paling nggak untuk seminggu ke depan.
Setelah itu nanti kita lihat orang kantor punya motor nganggur atau enggak.
Buat Mas Ojak pake.
yaudah saya ke dalam dulu ya
Kak. Ya. Yuk, Mas Ojak.
Ojak yang bawa deh.
Kayaknya nggak enak kalau saya duduk di depan.
Maaf, Mbak, saya nggak biasa pakai metik.
Udah, lama-lama juga nanti terbiasa.

Nah, ini Mas Ojak.
Calon customer kita yang keempat hari ini.
Semoga yang ini langsung deal ya.
Ini teman saya, Mas Ojak.
Bagaimana, Pak? Udah ada keputusan soal motornya?
Sudah, saya mau ambil yang 35 bulan, yang DP 2 juta ya.
Iya, oke kalau gitu nanti saya siapkan SPK-nya ya, Pak.
Besok siang atau sore orang finance-nya akan datang untuk survei.
Oh gitu, saya tunggu.
Oke, kalau ada apa-apa segera hubungi saya ya, Pak ya. Makasih.
Jadi dong, dan sekarang saya udah dapat bonus lumayan hari ini.
Terus sekarang kita ke mana?
Saya suka es kelapa muda.
Tapi saya sukanya dicampur jeruk.
Saya juga deh.
How are you today, cuy?
Bantuin aku dong, cuy.
Kalian tega cuy sama aku cuy.
Ya kalian berdua lah, cuy.
Oh, kirain kamu minta tolong sama si Encuy.
Ya udah, Mas Purnomo, Kang Sutisna, tolongin aku.
Makasih. Sama-sama, cuy.
Mau ke mana cuy?
Kok kalian berdua cuy?
Ledek aku ya.
Kamu udah lama nunggunya.
Enggak kok, baru aja.
Mau diantar ke pangkalan?
Ke JCC bisa?
JCC yang di Senayan.
Aduh, yang di mana lagi?